Lima badan usaha milik negara bersinergi menandatangani nota kesepahaman.
Proyek peningkatan nilai kawasan industri Pulau Gadung.
Dan kawasan ini digadang-gadang akan menjadi kawasan terpadu industri kreatif dan logistik.
PT Jakarta Industrial Estate Pulo Gadung menggandeng 4 BUMN lain.
Yakni PT Pembangunan Perumahan, PT Nindya Karya, dan PT Telkom.
Untuk menggarap proyek infrastruktur serta telekomunikasi.
Selain itu, Pelindo II juga akan mengembangkan sistem International Logistics and Supply Chain Management Center.
Tapi kita juga ingin menampung industri-industri yang ada di setiap daerah.
Sebagai kawasan industri pertama di Jakarta,
Lahan seluas 500 hektar ini akan digarap menjadi kawasan terpadu.
Berbasis teknologi informasi dan industri kreatif.
Kalau Pelindo kan bicara port itu kita senang kalau ada kargo tumbuhan.
Kargo yang tumbuh.
Karena pelabuhan itu membutuhkan volume.
Pelabuhan kalau tidak ada volume gimana pelabuhan itu rame?
Kalau itu volumenya banyak, pelabuhan harus menata diri.
Dengan melengkapi fasilitas, meningkatkan level of service.
Meski belum ada estimasi anggaran, sesuai dengan rencana.
Kawasan ini akan dibentuk berdasarkan sinergi beberapa BUMN.
Dan universitas terkait, baik dalam hal operasionalisasi maupun pendanaan.
Arzia Warga Direja, Jakarta.